Untuk menekan angka kecelakaan lalu lintas di kalangan pelajar yang terus bertambah.
Petugas gabungan Kota Mojokerto merazia sejumlah pelajar yang membawa sepeda motor.
Hasilnya, puluhan pelajar ditilang karena menyembunyikan kendaraannya di rumah warga.
Ulah nakal para pelajar SMP akhirnya terbongkar setelah polisi menyisir sejumlah rumah.
Di sekitar kawasan sekolah.
Hasilnya puluhan motor milik pelajar ditemukan sengaja dititipkan di rumah warga.
Agar terhindar dari pantauan guru.
Dari hasil pemeriksaan petugas, banyak pelajar yang tidak memiliki surat izin mengemudi.
Tapi sudah berani membawa sepeda motor.
Selain itu, banyak pula motor yang tidak standar.
Seperti tidak dilengkapi kaca spion dan speedometer.
Polisi akhirnya meminta para pelajar yang melanggar membawa motornya menuju sekolah.
Dan kemudian ditilang.
Razia motor pelajar ini dilakukan untuk menekan angka kecelakaan lalu lintas.
Pasalnya, angka kecelakaan yang melibatkan pelajar di Kota Mojokerto cukup tinggi.
Yakni 70 kasus, beberapa di antaranya meninggal dunia.
Tujuannya untuk menekan angka laka lantas yang berkaitan dengan pelajar.
Karena untuk tahun kemarin 2016 itu yang terlibat laka lantas dari pihak pelajar itu sebanyak 47.
Untuk menimbulkan efek jerah, pihak kepolisian akan memanggil orang tua pelajar.
Dan mengisi surat pernyataan agar anaknya tidak lagi.
Membawa sepeda motor ke sekolah.